masih sakit gak
Ya agak sakit dikit aja lah.
Karena kan kebentur kan.
Gue mau kasih tahu.
Pak, Pak, Bapak mau ngapain sih, Pak?
Pak, turunin saya sekarang, Pak.
Kamu kenapa sih?
Perasaan gue jadi gak enak ya.
Dia ada di mana?
Masih di rumah sakit atau udah di jalan?
Jangan macem-macem ya.
Atau nggak saya teriak.
Kalau lo mau selamat,
Kasih tas lu ke gua.
Mampusin lu di sini.
Sini. Enggak. Lepasin.
Aku pernah diajarin taekwondo sama Mas Al.
Jangan!
Gak biasanya Andin nge-reject telepon gue.
Padahal gue sama Andin kan gak lagi berantem.
Daripada ditelepon terus, mending gue matiin aja deh.
Gimana? Masih nggak bisa dihubungi?
Jalan Sinar Bulan nomor 7.
Ini kan jalan kecil dan sepi.
Perasaan gue kenapa gak enak ya?
Sekarang malah gak aktif lagi.
Aku cari Andin sebentar ya.
Tapi tadi hasil pelacakan ada di mana?
Aku masih belum tahu pastinya, Ma.
Tapi aku coba cari dulu ya.
Duh, moga-moga Andin gak kenapa-napa ya.
Semoga Andin gak kenapa-napa.
Ya. Gerbang. Siap, Pak Bos.
Si bos kenapa ya?
Kok buru-buru begitu?
Apa ada masalah?
Apa ada huru hara?
Bukan urusan Uya.
Sa.
Ini kamu ngapain ke sini?
Iya, tadi saya lihat Ricky masuk ke sini, Mbak.
Ke ruang rawat Bu Elsa.
Bukan urusan kamu.
Pintu keluar di situ, silahkan keluar.
Tapi urusan saya belum beres, Mbak.
Tadi saya sempat ngerekam obrolan Mbak Elsa dengan Ricky.
Gak banyak sih.
Cuman di situ kelihatan banget kalau Mbak Elsa ini sangat ketakutan dengan kedatangan Ricky.
Randy ini bener-bener ancaman buat gue.
Saya takut sama Ricky.
Gak suka aja.
Dia bisa datang ke sini.
Aku.
Karena dia pasti bakalan cemburu.
Dan suami saya itu pernah diselingkuhin sama Mbak Andin kan?
Jadi dia trauma lah kalau misalkan ngeliat saya sama Ricky, takutnya dikira selingkuh.
Saya cuma menjaga itu doang, emang salah?
Sayangnya, saya sudah sangat berpengalaman dengan semua kebohongan Mbak.
Saya akan cross check lagi.
Kok bisa Randy lihat Ricky ke sini?
Bapak lagi apa ya?
Tadi suster bilang.
Ada orang salah kamar.
Jangan-jangan orang yang ngaku salah kamar itu sebenarnya Randy.
Gue harus lebih hati-hati sama Randy.

kepala aku pusing banget
Ya Allah, kepala aku.
Pusing banget. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau.
Masih nggak aktif lagi handphone.
Masih.
Posisi Andin masih di Jalan Sinar Bulan.
Berarti bener handphonenya dimatiin di sana.
Kamu kenapa?
Kenapa sih dia?
Saya pasti akan temukan kamu, Din.
Ah!

Ya Allah, ya Allah, tolong aku ya Allah.
Kepala aku pusing banget.
Saya.
Saya harus menyelidiki hubungan Mbak Elsa dengan Ricky.
Ada apa ya di antara mereka?
Karena dari yang saya lihat tadi.
Hal ini makin mencurigakan.
Iya, nggak apa-apa. Ada apa ya, Ki?
Apa tadi Tante Mayang mau makan bubur bikinan Kiki?
Oh, syukurlah Mas kalau Tante Mayang mau makan.
Gimana kalau besok Kiki kirimin makanan lagi buat Tante Mayang?
Biar sekalian gitu soalnya kan Kiki masak buat makanan sahur.
Mama sebenarnya suka sama masakan Kiki.
Ya lagian kan Kiki juga masaknya bersih.
Daripada mama susah makan karena nggak mau makanan rumah sakit.
Oh, boleh Ki.
Tapi asal jangan ngerepotin kamu aja.
Oh, enggak kok, Mas, gak ngerepotin Kiki.
Yaudah kalau gitu besok pagi.
Kiki pesenin ojek online ya buat nganterin makanannya.
Semoga Tante Mayang mau makan lagi yang banyak.
Semoga dengan Kiki masakin makanan buat Tante Mayang.
Tante Mayang jadi luluh hatinya.
Terus gak marah lagi sama Kiki sama Mas Randy.
Kamu gak apa-apa?
Itu memang benar.
Laki-laki yang pernah aku lihat bersama perempuan itu.
Perempuan yang aku mikir adalah Elsa.
Mama ngagetin papa aja.
Mama lihat kok Papa sering ngelamun sekarang.
Kenapa sih, Pak? Ada apa?
Enggak ada apa-apa, Ma.
Laki-laki yang datang tadi itu siapa, Ma?
Oh, yang tadi itu, Pak.
Itu temannya Elsa.
Katanya sih fotografer.
Dia datang ke sini mau nawarin project buat Elsa.
Ternyata laki-laki itu memang kenal dengan Elsa.
Kenapa perasaanku semakin gak enak aja?
Apa benar perempuan yang aku lihat di hotel itu adalah Elsa?
Memangnya ada apa sih, Pak?
Papa jangan rahasia gitu dong sama mama.
Cerita ada apa?
Sebaiknya aku nggak usah cerita dulu ke Karina soal apa yang aku lihat.
Aku gak mau bikin Karina jadi kepikiran.
Papa kayak pernah ketemu dengan laki-laki itu.
Oh, jadi Papa pernah ketemu? Di mana, Pa?
Ya, maklumlah makin tua ini memori papa tuh makin berkurang.
Papa bisa aja deh.
Papa mana ya sama mama? Kok belum pulang?
Papa lagi jemput mama. Emang kenapa?
Aku mau tidur sama papa sama mama.
Papa sama mama kan lagi pergi. Jadi malam ini Rena bobo sama Oma ya.
Besok baru bobo sama papa mama lagi ya.
Good girl. Cucu oma emang pinter sekali. Nurut ya sama oma ya.
Oma mau nanya deh.
Tadi kamu pergi ke mana sama papa?
Aku pergi jalan-jalan.
Oh, jalan-jalan ke mana?
Jalan-jalan ke taman, Rena pergi tempat yang tulisan panjang-panjang.
Tulisan panjang. Tulisannya apa?
Aduh, aku susah, Oma.
Nah, itu Oma.
Waktu aku ngajak Rena ke tempat klinik gigi.
Itu memang di dekat klinik gigi itu ada semacam mural gitu, Ma.
Mungkin Rena salah baca.
Ya mungkin bacanya itu.
Mungkin dikira itu klinik giginya. Padahal klinik giginya namanya Klinik Gigi Ceria.
Pinter kamu ya.
Aduh, rasanya ini semua semakin mencurigakan.
Aku cuma bahagia aja, sayang.
Kamu udah perhatian sama aku.
Benar kata papa.
Sepertinya Elsa memang lagi ada masalah.
Tapi dia nggak mau cerita dan dia.
Tutupi semuanya.
Coba aku tanya ke Cantika Skincare.
Mungkin Elsa ada masalah dengan mereka.
Ya, selamat malam. Saya dengan El Nino Prasetya.
Suami dari Elsa Anindita.
Dia adalah brand ambasadornya dari Cantika Skincare.
Maksud dan tujuan saya nelfon.
Saya ingin bikin janji untuk ketemu dengan pemilik Cantika Skincare.
Ibu Cantika atau mungkin Bapak Purnomo.
Bu Cantika saat ini sedang hamil muda, Pak.
Jadi jarang sekali untuk ke kantor.
Bapak bisa bertemu dengan Pak Purnomo, suaminya Bu Cantika.
Boleh, boleh, boleh.
Apa bisa dibikin appointmentnya?
Baik, Pak, saya akan konfirmasi ke sekretarisnya dulu.
Boleh tinggalkan nomor handphone, Pak?
Baik, Pak, nomornya sudah saya catat.
Nanti saya bakal hubungi Bapak lagi.
Baik kalau gitu. Terima kasih sebelumnya.
Saya akan tunggu update annya.
Makasih, Mbak.
Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Akhirnya sampai juga di rumah.
Macet banget tadi ya.
Mungkin karena kerjaannya.
Untuk dia ngecek kerjaannya Elsa.
Siapa tahu itu yang bikin dia stres kan.
Iya, ya mudah-mudahan aja.
Jadi lebih baik ya.
Nggak bikin dia stres seperti ini maksudnya, Pak.
Ya, Papa mandi dulu ya.
Ya udah, kamu duluan deh. Heeh.
Pernah ke Hotel Serenity belum?
Kamu Sabtu kemarin ke mana?
Di Cantika Skincare.
Sampai kecapean gini lagi pakai kapucong kapucong gitu.
Aku masih kepikiran.
Apa maksudnya Andin tanya-tanya seperti itu ke Elsa ya?
Maksudnya apa ya ngomong kayak begitu?
Yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area. Coba. Teleponnya nggak
Terakhir handphone Andin mati posisinya di sini.
andin kenapa di tempat
Gak ada orang yang bisa gue tanya.
Mau berdoa.
karena mau berdoa buat mama
oh pinter sekali yuk
Pinter sekali. Yuk.
kita berdoa yuk
Papa dan Mama belum pulang.
Tolong jaga mereka ya Allah.
Amin. Ya Allah.
Kamu pinter sekali.
Kasih sayang.
Yaudah, kita udah berdoa buat mama.
Sekarang tidur.
Ya.
ya dapet kok sayang
buat sama mama ya
ya dapet kok sayang
Mama ya.
Biar sahurnya nggak telat.
biar sahurnya gak terlat
Nah, pintar.
Biasanya kalau Rena punya firasat seperti ini.
Selalu saja ada kejadian buruk.

Kenapa belum ada kabar juga ya dari Al?
Kamu gak apa-apa?
Kamu kenapa bisa ada di sini?

Ya, semua barang-barangku diambil, Mas.
Terus aku ditinggal sendirian.
Dan aku takut banget, Mas.
Terus tiba-tiba aku.
Aku kepalanya pusing dan akhirnya aku pingsan.
Udah, gak apa-apa.
Yang penting kamu sekarang selamat kan?
Untungnya ada kamu, Mas.
Ada kamu yang nemuin aku.
Saya pasti akan selalu bisa menemukan kamu, Din.
Karena kamu tempat saya untuk pulang.
Sekarang kita keluar dari sini dulu ya.
Kamu bisa jalan kan?
Atau mau saya gendong?
Aku bisa salah.
Siap apa ya?
Saya bicara sebentar.
Pelan pelan, pelan pelan. Pegangan saya ya.
apa yang dirasa ini apa
mas masih sakit
Sakit?
Kamu tahan ya.
Kita ke rumah sakit.
Gak usah, Mas.
Ke rumah sakit.
Aku cuma pusing doang dan.
Aku rasa agak sedikit kesleo dari belakang. Ya udah kalau gitu.
Jadi barang-barang kamu semua dibawa sama supir taksi itu?
Tas aku diambil dan di dalamnya itu ada handphone sama.
Kamu masih ingat nggak?
Itu taksi apa?
Kalau plat nomornya aku nggak tahu, Mas, tapi.
Saya udah muter-muter, Bu, belum dapat orderan.
Kalau ibu berkenan naik taksi saya aja, Bu.
Nama taksinya Taksi Anugrah.
Dan nomor taksinya BM53 kalau nggak salah.
Saya suruh Randy yang cari ya.
Andin habis dirampok nggak?
Kok bisa sih?
Ya lu juga sih ke mana-mana Andin tuh harus lu temenin, lu anterin, lu jagain.
Lu jangan biarin dia sendirian, kan jadi kayak begini sekarang.
Bisa serius nggak?
Terus lu telepon gue maksudnya lu cuma kasih tahu, curhat atau?
Tolong cari pelakunya.
Taksi Anugrah nomornya BM 53.
Yaudah, sekarang kita pulang ya.
Andin, kamu kenapa ya Allah?
Habis dirampok.
Aduh, ya Allah, kamu gak apa-apa, Din?
Gak apa-apa kok, Ma, cuma agak sedikit pusing.
Terus agak kesleo aja di sini.
Ya Allah, aduh.
Aduh, dirawat dong. Aduh, gimana ya?
Rena udah tidur, udah tidur. Udah tidur.
Kamu tolong ambilin air dingin sama kompres.
Terus sama salep buat memar ya.
Bawa ke kamar saya juga.
Mbak Andin kenapa, Mas?
Bisa cepet nggak?
Ma, Rena malah.
ma rina malam ini tidur sama mama dulu gak apa apa ya
Hati.
Sebenarnya aku mau tanya soal klinik gigi ke Al.
Tapi lebih baik besok aja deh.
Nih, lo lihat kan?
Handphone terbaru kalau dijual harganya.
Gaji lo kagak bakal cukup sebulan.
gak ada uangnya kagak

nih ya udah
nih ya udah
nih ya udah
हाँ।
nih ya udah
nih ya udah
nih ya udah
nih ya udah
nih ya udah
nih ya udah
nih ya udah
Kok
nih ya udah
Wah.
nih ya udah
Baru belajar ngerampok ya?
Kurang hebat kalian.
Ikut campur urusan kita.
Lo gak perlu tahu siapa gue.
Habis ngerampok ya penumpang taksi yang tadi.
Emangnya kalau iya kenapa? Hah? Jangan.
Ya, sama gua ya.
Gua nggak butuh barang seperti itu.
Gua datang ke sini cuma mau kasih tahu.
Siapa mereka nih?
Lo semua dengerin ya.
Harusnya gua seret kalian semua ke dalam penjara.
Tapi karena ini bulan suci Ramadan.
Bulan penuh ampunan.
Jangan pernah kalian ulangi lagi.
Menjadi supir taksi, kerja yang benar, yang halal.
Pulang sholat, ngerti?
Hey guys, gue cabut duluan.
masih ingin menggenggamkan suaramu
Membentur.
Tapi nggak apa-apa lah, Mas. Kenapa?
Ya agak sakit dikit aja lah.
Karena kan kebentur kan.
Gue mau kasih tahu.
Tasnya Andin udah sama gue sekarang.
Dan gue udah cek semuanya masih lengkap.
Handphone sama dompetnya.
Ya untung aja gue gak telat.
Makanya belum dijual sama perampok.
Makasih banyak ya.
Yaudah kalau begitu nanti besok gue ke tempat lo aja ya.

Yaudah, salam buat Andin.
Udah ketemu ya?
Udah ketemu semua.
Orang udah ditangkap.
Dan alhamdulillahnya barang-barang kamu semuanya lengkap, Mas.
Kalau pulang malam.
Minta tolong sama saya suruh jemput.
Punya handphone kan?
Jangan buat saya khawatir.
Saya agak sedikit kaget, Pak.
Saya diundang untuk menjadi pembicara di seminar itu.
Dengan secara mendadak.
Dan kalau kata Bu Miranda.
Itu permintaan khusus dari Bapak ya?
Memang saya yang meminta ke panitia dan narasumber yang lain.
Karena apa, Pak?
Karena permintaan Pak Aldebaran.
Andini Karisma Putri.
Dengerin saya kan?
Kenapa sih, Mas?
Ada yang kamu sembunyiin lagi dari aku.
Tadi aku ketemu Pak Victor di rumah sakit.
Dan dia bilang.
Yang minta aku jadi pembicara di seminar.
Kalau aku mau jadi pembicara di seminar.

Memberikan apa yang kamu suka.
Lagian saya tahu kamu ahli di bidang itu kan.
Bagus juga untuk karir kamu ke depannya.
Tapi bukan kayak gitu, Mas, caranya.
Kamu ngelakuin itu sama aku.
Memaksa aku sebagai jadi pembicara di seminar.
Karena narasumber yang lain itu gak suka.
Dengan cara seperti itu.
Aku punya hubungan sama Pak Victor.
Kalau menurut kamu apa yang saya lakukan ke kamu itu salah.
Kamu aneh banget hari ini.
Pertama.
Kamu nyuruh aku datang ke.
Butik di mall. Terus.
Jadi pembicara.
Dan katanya.
Kamu mau bikin aku sibuk hari ini?
Ada yang kamu tutup tutupin ya?
Perasaan aku aja.
Tapi aku ngerasa kayak gitu, Mas.
Ada yang kamu tutup-tutupin dari aku.
Dan kamu mau aku nggak tahu.
Apa sih yang sebenarnya kamu rencanain dari aku?
Bisa diem gak?
Kamu kenapa nyuruh aku diem sih?
Itu nggak boleh banyak ngomong.
Ya udah, saya salah, saya minta maaf ya. Ya.
Na na na na na. Oh.
apa place yang jadi